Gak usah, Laras, saya bisa sendiri kok. Gak apa-apa, Kak Cimot. Beneran, gak usah. Beneran gak apa-apa. Masa Kak Cimot dorong sendiri? Maaf ya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Lemes banget manggilnya.
Namanya juga lagi puasa.
Puasa pakai lo salahin.
Kemarin saya ketahuan, Pak Haji.
Ngumpet dari nya ama emput.
Di pos ronda ketiduran.
Itu sih bukannya ngumpet.
Emang lu tidur aja kali di pos.
Duduk dulu, Pak Haji.
Kesiangan. Kagak.
Nggak.
udah udah udah
udah udah udah
udah udah udah
udah udah udah
udah udah udah
udah udah udah
udah udah udah
Jangan kabur lo.
Nyak kan udah bilang.
Oh, langsung ke rumah Emput.
Lu lagi dikerjain kok.
Tunggu sebentar ya.
Tapi saya jadi nggak enak.
Saya nggak enak sama Mas Pur.
Motornya kan dipakai sama kita.
Jadi Mas Pur nggak bisa ngojek.
Nanti saya bilang ke dia.
Ya udah, tunggu sebentar ya.
Aduh, yang ini bagaimana, Bob?
Nah, yang ini bagus, Kong.
Iya beneran, Kong.
Siapa dulu?
kenapa kak cimat
Nih.
Kayaknya kamu turun dulu deh.
Cakep banget lu, Sur.
Aduh, Babe bisa aja.
Surti jadi malu.
Pantes lu ya.
Jadi mantu gua.
Gak tahu tuh.
Gak usah, Laras.
Saya bisa sendiri kok.
Gak apa-apa, Kak Cimot.
beneran gak apa apa
Masa Kak Cimot dorong sendiri?
Saya nggak tahu.
Kalau bensinnya tinggal sedikit.
Emangnya tadi nggak tanya dulu ya?
Udah sono ganti baju.
Ndin kagak ikut deh, Be.
Loh, kok nggak ikut? Piye toh, Pak?
Bajunya nggak ada yang bagus.
Kagak usah pakai ganti baju bagus. Ini juga udah bagus.
Ya udah lo cari sono yang lain.
Pinjem kayak sama siapa?
Pinjam sama siapa?
Iya. Beneran? Beneran. Terus ke mana?
Bensinnya. Tadi kenapa nggak?
Lumayan jauh dari sini. Tadinya mau beli bensin.
Baru ke
Habis bensinnya, Bang.
Gak usah, Bang, Bang Ojak anterin Laras aja.
Gak usah, Bang. Saya mau temenin Kak Cimot aja.
Gak usah, biar saya nyari bensin sendiri aja.
Kamu pulang dan bang ojak ya.
Oh, ya udah, saya duluan ya ke Cimot.
Din, bangun lu.
Udah kagak usah pakai baju bagus, ini juga udah bagus.
Gua udah dandan rapi begini lo.
Awas kalau kagak jadi foto.
Sekarang lo telepon dah si Ojak.
Suruh tiga orang tukang ojek kemari.
Berarti naik motor dong.
Kenapa nggak naik taksi aja, Be?
Kalau lu mau naik taksi ntar aja pulangnya.
Ngerti kagak lu semua?
Ngerti, Be.
Tapi Kong, tukang ojeknya kan cuma 3 orang.
Ya udah, ntar lu tunggu aja sebentar.
Gue suruh si Ojak bolak balik.
Bola dong. Emangnya bisa? Oh iya, Bi. Gak.
Udah, gak usah. Bagas mending kamu masuk.